Yuli dikabarkan saat ini mengalami buta sementara.
Syukurin lo Juling, belagu sih jadi orang.
Julie yang biasanya sangat ramah menghadapi para wartawan.
Kali ini tak berkomentar sedikit pun tentang musibah yang dia alami.
Saat pihak kami menghubungi pihak rumah sakit untuk konfirmasi.
Keterangan yang kami peroleh juga masih belum jelas.
Maaf teman-teman, hargai privasi Julia.
Tapi cuma di atas kertas.
Dan papa sama mama tahu kan aku cintanya sama siapa.
Dan kalau Papa di posisi Milo sekarang.
Tapi Papa dipaksa untuk menikah sama yang lain.
Karang sekeras apa pun bisa dihancurkan oleh tetesan air yang terus-menerus.
Si Juling itu pasti akan butuh perawat.
Soalnya dia kan buta.
Alia nggak mungkin kalah.
Anda sudah punya pengalaman merawat orang yang
Anak saya mengalami kebutaan sementara dan.
Pak Ahmad, Bapak nggak usah khawatir.
Saya sudah menjadi perawat lebih dari 20 tahun.
Jadi saya tahu apa yang harus saya kerjakan.
Bisa dimulai hari ini?
Berapa gaji yang Anda mau?
Kalau soal gaji biar Pak Ahmad yang memutuskan.
Berapa gaji yang pantas buat saya?
Yang penting buat saya,
Saya harus merawat Juli sebaik mungkin.
Supaya dia bisa segera pulih.
saya mau jalan
sudah ada one multi
Bapak ada di sini.
Bapak bawa perawat untuk kamu.
Mamanya Ibu Ersa.
Sampai kapan Julia akan seperti ini?
Apa Juli akan buta selamanya?
Sama sekali tidak.
Kan kamu dengar sendiri.
Apa kata dokter?
Kamu cuma sementara nggak bisa lihat, Jul.
Hidup dalam kegelapan itu sangat menyiksa, Pak.
Juli nggak bisa ngedesain, Pak.
Biar saya yang mengurus Juli.
Percaya sama Bapak.
Kamu pasti akan sembuh.
Bapak keluar dulu ya, Nak.
Saya bantuin sisir rambut kamu ya.
Saya bisa sendiri kok.
Aduh, Juli, tuh lihat, rambutnya jadi berantakan.
Biar saya aja ya.
Bahkan sisir rambut aja saya nggak bisa.
Apa-apa.
Biar saya yang sisirin ya.
Bisa kerja kalau begini.
Gimana aku bisa desain baju?
Kamu jangan putus asa, ya.
Tuhan itu sayang sekali sama kamu.
Kamu harus sabar dan tawakal.
Nasib naas harus dihadapi oleh perancang busana terbaik negeri ini.
Juli dikabarkan saat ini mengalami buta sementara.
Belagu sih jadi orang.
Pak Juli yang biasanya sangat ramah menghadapi para wartawan.
Kali ini tak berkomentar sedikit pun tentang musibah yang dia alami.
Saat pihak kami menghubungi pihak rumah sakit untuk konfirmasi.
Keterangan yang kami peroleh juga masih belum jelas.
Hargai privasi Julia.
Tapi kita pengen tahu bagaimana.
Oke juga kerjanya Alia.
Kalau begini omset penjualan JE pasti akan menurun.
Fashionista sebentar lagi akan bangkit.
Sampai berita ini ditayangkan, kami masih menunggu jawaban dari misteri mengapa Julie Estella bisa meninggal.
Mama ini kayak nggak ada kerjaan lain aja sih, mah.
Memang nggak punya kerjaan lain.
Makanya sekarang Mama duduk lagi nonton.
Tuh, seru tuh.
Mama ini tega banget sih, Ma.
Kalau Milo yang kena gimana?
Ya, tapi kan sekarang bukan Milo.
Sekarang kan Juli.
Mana sih itu anak?
Gak salah, Di.
Ini semua anggap aja itu hadiah pernikahan kamu dengan Milo.
Ya, yang aku kasih kamu sih.
Saham perusahaan yang nggak seberapa banyak lah.
Ini tuh benar-benar lebih dari cukup.
Kamu tuh baik banget sih, Di.
Aku bener-bener gak nyangka tuh, gak?
Semuanya udah atas nama kamu.
Tinggal kamu tanda tanganin.
Kita sama-sama ke notaris.
Aku rasa itu lebih dari cukup untuk menyingkirkan Julie.
Maksud kamu tuh apa?
Semuanya bakal beres.
Setelah riwayatnya Juli juga udah tamat.
Kamu kan tahu.
Aku menempatkan suruhan aku sebagai perawat di rumahnya Julia.
Untuk sementara dia hanya buta ya.
Tapi sebentar lagi.
Dia akan sengsara.